Nyawa dibayar dengan nyawa.
Semua berjalan dengan lancar.
Sesuai dengan rencana.
Raden Kian Santang teh.
Sedang ada di pengadilan.
Kamu benar-benar bisa aku andalkan. Hatur nuhun, Prabu. Terima kasih. Sekarang teh tugas apa lagi gitu buat saya? Ki Curaling, sekarang tugas kamu harus
Menghasut Sekar Arum agar dia menuntut Raden Kian Santang.
Untuk dihukum mati.
Baik, Gusti Prabu.
Saya akan melaksanakannya.
Kalau Rai Prabu Siliwangi mendengar kabar.
Anaknya terancam hukuman mati di kerajaan besarku.
Kerajaan Besar Japura.
Dan membebaskan Raden Kian Santang.
Kalau benar itu terjadi.
Kita melakukan penyerbuan ke Pajajaran.
Kamu bisa melihat sekarang.
Gusti Prabu.
Marugul.
gusti prabu amkmar rukul
Yang sangat cerdas.
Beribu-ribu macam siasat, Mahesa.
Jadi mulai sekarang.
Kamu jangan pernah meremehkan aku lagi, Mahesa.
Kita lanjutkan untuk mencari Nyimas Rara Santang beserta Raden Walang Sungsang.
Agar satu persatu.
Kekuatan kerajaan Pajajaran.

dan sangat mengerpgali
Amukmaru.
Ayo, Mahesa.
Bukan aku yang membunuh Adipati Arya.
Pada saat itu.
Aku hanya mendengar suara orang minta tolong.
Dan pada saat aku hampiri,
Sudah dalam keadaan tewas.
Kami melihat dengan mata kepala sendiri.
Kalau kamu yang membunuh Gusti Adipati.
Tapi bukan aku pembunuhnya.
Lalu siapa lagi kalau bukan kamu?
Di situ benar kamu sendiri.
Aku juga tidak mengenali pedang siapa.
Apa itu?
Prajurit.
Kembalikan pedangnya.
Aku sangat mengenali pedang ini.
Ini adalah pedang milik Ki Selud.
Prajurit tua dari Pajajaran.
Bagaimana bisa pedang ini ada di tanganmu?
Aku sama sekali tidak tahu.
Aku melihat pedang itu tertancap.
Di dadanya Adipati Arya.
Lalu aku hanya mencabutnya.
Mungkin orang yang bernama Kiselut itulah pelakunya.
Kamu jangan main-main.
Tidak mungkin Ki Selut pelakunya.
Ilmu kanuraganya sudah musnah beberapa tahun yang lalu.
Kenapa kita tidak menghadirkan?
Orang yang bernama Kiselut itu.
Untuk memberikan keterangan dan juga kesaksian.
Hadirkan Ki Selut kemari.
Pedang ini milikmu.
Ini pedang.
Saya.
Tapi bagaimana bisa pedang ini di tangan Ki Guru Mantri?
Seseorang sudah menggunakan pedang itu untuk membunuh ayahku.
Tidak mungkin Adipati Arya terbunuh.
Tapi itulah yang terjadi.
Aku bersumpah untuk membalas dendam ayahku.
Nyawa dibayar dengan nyawa.
Siapa orang terakhir yang telah memegang pedang itu?
Dia memakai penutup wajah.
Dia yang telah merampas pedangku dari tanganku kemarin malam.
Apakah kamu ingat?
Wajah orang yang merampas pedang kamu.
Tidak ingat, Ki.
Dia memakai penutup wajah.
Dia hanya memakai baju berwarna merah tua.
Apakah sama dengan yang dia pakai?
Sesungguh, sungguh sekali.
Sumpah demi Allah, bukan aku.
Yang membunuh Adipati Arya. Diam! Sekarang.
Semuanya sudah jelas. Kamu yang telah membunuh ayahku.

semua yang telah membunuh ayahku
Aku.
bawa ke penjara
Hei Pak Tua, kenapa memandangiku?
Merusak selera makanku saja.
Pelayan, aku ingin pesan satu makanan lagi. Cepat, ambilkan segera.
Nyai, sudah makan 3 piring masih kurang?
Jangan banyak bicara. Cepat ambilkan.
Maaf Nyai, bukannya Mamang tidak mau menyiapkan makanan untuk Nyai.
Tapi Nyai bayar dulu yang 3 piring tadi.
Gawat, aku tidak punya uang sama sekali.
Kenapa? Gak punya uang ya?
Kalau iya memang kenapa?
Kisanak, kau tinggal datang ke istana Pajajaran.
Akan aku ganti 10 kali lipat makanan ini.
Asal kau tahu, aku adalah Ratu Kentring Manik.
Aku adalah junjungan kalian.
Ratu Kentring Manik. Saya nggak percaya.
Masa Ratu Kentring Manik makan di warung tidak sanggup bayar?
Kau pikir kamu bisa menipu aku?
Awas, kalau kamu tidak bayar, akan
Saya hajar.